Oke, ini kelihatannya kita harus pindah karena speedboat kita motornya sudah almarhum ini kayaknya habis bensin.
Kita sekarang dikelilingi oleh lebah yang kurang happy ya, sarangnya itu diambil madunya.
Bahkan sekarang ini kita bisa menjual.
Harga tertinggi itu 155.000.
Per kilo. Itu 150.
Ribu per kilo itu bisa, wah, luar biasa ya.